Saya kira kalau kita harus terdepan lah.
Kenapa PDI Perjuangan tidak punya pilihan lain?
Kemarin kita mendukung Ganjar dengan Mahfud.
Jadi aneh bin ajaib kalau sekarang.
Kita mulai ikut-ikut ramai lagi bergabung.
Itu menurut saya itu tidak bisa diterima secara akal sehat. Itu.
Ketika saya sekali lagi masuk ke tema ulang tahun kan.
Ya kan, kebenaran pasti akan jadi pemenang.
Dan itu momentumnya kan di saat PDI Perjuangan.
Sehingga tebakan kita, oh itu, memilih tema itu.
Kemudian berlanjut kira-kira setelah ini kan harusnya akan jalan.
Ya, saya sebagai anggota DPR juga dari fraksi PDI Perjuangan.
Tentu saya dorong fraksi.
Ini hanya satu-satunya jalan untuk menunjukkan kredibilitas PDI Perjuangan.
Ini adalah jalan konstitusional.
Supaya rakyat di bawah jangan dibenturkan untuk urusan-urusan ini.
Biar institusi itu yang menyelesaikan satu.
Kedua, ini cara untuk juga memastikan.
Bahwa saling tuduh menuduh ini bisa diselesaikan di situ.
Meskipun bansos ini dibagi sampai hari pemilihan.
Iya, makanya itu penilaian saya.
Tapi daripada nanti saling tuduh menuduh.
Mari kita uji di institusi resmi.
Supaya rakyat, tugas rakyat sudah kami subri.
Ini jalur untuk diselesaikan.